Komisi Pemilihan Umum memastikan akan melakukan verifikasi faktual terhadap 16 partai politik calon peserta pemilu 2019 tanpa mengubah tahapan pemilu.
Hal ini dilakukan sebagai tindak lanjut dari putusan Mahkamah Konstitusi atas pasal 173 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Untuk menghemat waktu, KPU melakukan penyesuaian waktu dan tata cara verifikasi.
Hal yang diverifikasi adalah keanggotaan di tingkat pusat, provinsi, dan kabupaten kota.
Verifikasi faktual akan dilakukan pada 28 hingga 30 Januari 2018.
Jika sebelumnya KPU akan mendatangi anggota partai sesuai dengan alamat domisili.
Pada verifikasi faktual nanti, sampel anggota partai yang diambil dengan teknik cuplik akan dikumpulkan di kantor partai.
Di kabupaten kota yang semula 14 hari, itu kita pangkas hanya menjadi 3 hari.
Di KPU provinsi yang semula 14 hari itu kita pangkas menjadi 2 hari.
Di KPU pusat, ya, maksudnya KPU pusat memverifikasi DPP yang semula 14 hari durasinya.
Itu kita pangkas hanya menjadi 2 hari juga.
Kemudian metodenya juga kita ubah.
Yang semula ada sampling dan sensus, sekarang kita ubah dengan sampling semua.
Dengan besaran kalau di atas.
Itu 5% sampelnya.
Kalau di bawah 100 itu 10%.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Fani Imaniar, di gedung KPU Jakarta.
Fani, terkait verifikasi partai politik peserta pemilu Pilkada 2018 ini,
Poin-poin peraturan KPU apa saja yang akan direvisi?
Ya.
Selamat sore Aldi, saya tidak terlalu jelas mendengar pertanyaan Anda.
Tetapi kalau misalnya untuk menanyakan seperti apa metode verifikasi faktual.
Yang akan dilaksanakan oleh Komisi Pemilihan Umum terkait jelang pemilu 2019 kali ini.
Kita sudah mengetahui setelah melalui tahapan yang cukup pelik.
Dalam pembahasan antara Komisi 2 Dewan Perwakilan Rakyat juga Kemendagri.
Akhirnya Komisi Pemilihan Umum dini hari tadi atau dini hari semalam.
Menentukan metode verifikasi faktual seperti apa yang nantinya akan diberlakukan.
Sampai jelang 17 Februari mendatang terhadap seluruh parpol calon peserta pemilu 2019.
Di mana ada beberapa revisi yang dilakukan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Setelah sedikit melenceng atau sedikit bergeser dengan jadwal dan juga rencana awal mereka.
Yang tadinya dilaksanakan sebelum putusan MK keluar.
Yang mana putusan MK tersebut memberlakukan atau memberikan mandat kepada Komisi Pemilihan Umum.
Untuk melaksanakan verifikasi faktual.
Kepada seluruh parpol calon peserta pemilu 2019 yang berjumlah sekitar 16.
Ada beberapa revisi nantinya akan dilaksanakan terkait dengan sistematisasi.
Kemudian juga jangka waktu.
Untuk sistematisasi metode verifikasi faktual sendiri.
Tadinya mereka akan melaksanakan secara sistem sampling dan juga sensus.
Tetapi dikarenakan minimnya atau sempitnya durasi pelaksanaan.
Mereka hanya atau Komisi Pemilihan Umum ini rencananya akan melaksanakan sesuai dengan.
Ini terkait dengan jumlah anggota tiap-tiap parpol di tiap-tiap daerah yang harus mereka lakukan.
Verifikasi faktual tersebut terkait dengan apakah benar kantor mereka berada di situ.
Ataukah apakah benar jumlah anggota mereka sesuai dengan dalam tahap.
Atau berkas administrasi yang mereka telah serahkan dalam tahap pertama serta kedua pasca.
Sebelum verifikasi faktual ini dimulai.
Kemudian selain verifikasi atau juga metode verifikasi faktual.
Rencananya juga akan ada revisi terkait dengan durasi atau kapan masa verifikasi faktual ini nantinya akan dilaksanakan.
Jika tadinya jumlah hari atau metode atau durasi verifikasi faktual ini dilaksanakan sekitar kisaran 14 hari.
Terutama di tingkat provinsi, di tingkat kabupaten kota dan juga DPP maksud saya.
Maka kali ini verifikasi faktual hanya dilaksanakan dalam kisaran 2 sampai 3 hari.
Tepatnya untuk tingkat kabupaten dan kota mereka hanya bisa melaksanakan sekitar 3 hari lamanya.
Untuk tingkat provinsi mereka hanya bisa melaksanakan 2 hari.
Dan untuk tingkat pusat atau DPP mereka bisa melaksanakan atau akan melaksanakan dalam waktu 2 hari.
Ini akan terjadi dalam rentang waktu 28 sampai dengan 30 Januari mendatang.
Dan rencananya hasil verifikasi ini akan dilaksanakan atau diumumkan pada tanggal 17 Februari mendatang.
Tepat 14 bulan sebelum nantinya pemilu 2019 ini akan dilaksanakan pada bulan April 2019 mendatang.
Terima kasih Fani Imaniar, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari kantor Bawaslu, Jakarta.